Teknologi memiliki dua belah mata pisau.
Satu sisi untuk kemaslahatan dan sisi lainnya mampu membinasakan.
Maka, gunakanlah dengan bijak.
Saya Aziza Hanum untuk CNN Indonesia.